Penyerangan terhadap sejumlah siswa SDN 1 Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Juga membuat resah orang tua di Surabaya.
Pihak sekolah pun menjadikan kejadian ini sebagai pembelajaran penting.
Meski jarak Kabupaten Sabu Raijua ke Surabaya lebih dari 1.000 km,
Tragedi penyerangan terhadap siswa-siswi SDN 1 Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Provinsi Nusa Tenggara Timur.
Tetap membuat resah sejumlah orang tua murid di Surabaya.
Khawatir, Mbak, khawatir juga.
Anak saya kan perempuan juga, harus jemputnya tepat waktu, harus waspada ya.
Kalau khawatir, namanya saya ibu ya Mbak ya, saya pasti khawatir dong, nggak mungkin nggak khawatir.
Melihat foto anak-anaknya di Facebook itu pun saja sudah membuat hati saya miris.
Kenapa bisa terjadi, apalagi itu di lingkungan akademis.
Ya tetap waspada, gimana-gimana anak itu tetap nomor satu ya.
Walaupun di sekolah sudah ada pengganti orang tua, di sekolah bapak ibu guru, penjaga.
Tapi dia tetap waspada karena itu berbahaya, karena apa itu bisa menimbulkan rasa anak jadi trauma.
Pihak sekolah pun melakukan antisipasi lebih, salah satunya di SDN Kaliasin 3 Surabaya.
Untuk menghindari keluar masuknya orang asing di lingkungan belajar,
Menyediakan kantin terdaftar.
Meski begitu, kekerasan tidak hanya sebatas dari pihak luar sekolah.
Ancaman dari dalam sekolah pun harus diantisipasi.
Kami dari dalam juga akan membentengi.
Khususnya kita memberi sosialisasi kepada
Bapak Ibu guru yang akan menyampaikan kepada anak-anak didik kita.
Dan orang tua wali murid.
Kita mencegah sedini mungkin supaya tindakan kekerasan ini tidak terjadi di Kaliasin 3.
Karena apa dampaknya nanti akan seumur hidup.
Menjaga supaya anak tidak menjadi korban kekerasan memang harus melibatkan beberapa pihak.
Mulai dari orang tua, guru, aparat keamanan, dan
Tentu saja pemerintah.